Ratusan supporter Persebaya Surabaya atau Bonek Selasa malam berangkat ke Jakarta untuk menghadiri Kongres PSSI di Jakarta.
Dengan pengawalan ketat polisi, Bonek menuntut Persebaya memiliki hak suara serta menagih janji Exco untuk menyertakan Persebaya ikut kompetisi.
Ratusan bonek ini bertolak ke Jakarta dengan menggunakan moda transportasi kereta api kelas ekonomi.
Personil polisi diterjunkan untuk melakukan pemeriksaan berlapis sebelum memasuki gerbong kereta api.
Dari pemeriksaan tiket, tercatat ada 260 bonek yang berangkat ke Jakarta menghadiri Kongres PSSI di Jakarta pada 10 November besok.
Rencananya akan memastikan janji Exco PSSI yang memperbolehkan Persebaya ikut kompetisi divisi utama pada tahun depan.
Selain itu, Bonek menuntut Persebaya Surabaya sebagai voter atau punya hak memilih Ketua Umum PSSI. Kami itu datang ke Jakarta ingin memastikan agar
Persebaya hanya segera dikembalikan. Itu tuntutan utama kami. Tapi kita masih melakukan komunikasi dengan Menpora juga sudah. Kita juga komunikasi sebenarnya dengan Ibu Wali Kota, Ibu Wali Kota agar berkomunikasi dengan Bapak Jokowi. Karena memang Persebaya Surabaya bukan hanya miliknya Bonek.
Kongres PSSI 2016 akan digelar di Hotel Mercure, Jakarta pada 10 November besok.
Agenda utamanya adalah pemilihan ketua.
Ada sejumlah nama yang sudah mencalonkan diri seperti Pangkostrad Edi Rahmayadi.
Petahanan Wali Kota Batu Edi Rumpoko.
Dan mantan pemain timnas Kurniawan Julianto.